Setelah insiden ponsel pintar Note 7 yang terbakar beberapa waktu yang lalu.
Samsung punya cara untuk memastikan bahwa hal itu tidak akan terjadi lagi.
Seperti apa metodenya dan apakah ini akan berhasil?
Koresponden kami berbincang-bincang dengan Head of Product Samsung Indonesia, Denny Galant.

Di Samsung kami mengedepankan kualitas, ya, kualitas dan juga keamanan. Ya, kualitas dan keamanan itu prioritas kami nomor satu. Nah, apa yang kami lakukan di Galaxy S8 dan S8 Plus ini? Di Galaxy S8 dan S8 Plus ini, dalam proses manufacturing dan sebelum kami luncurkan ke pasar,
Galaxy S8 dan S8 Plus ini sudah melalui 8 titik poin pengujian.
Jauh di atas industri standar.
Di industri standar itu mungkin cuma 2-3 titik poin pengujian.
Kami melakukan 8 titik poin pengujian terkait dengan baterai dan keamanan.
Sebelum ini launching, ada sempat beredar kabar kalau memang kameranya bakal dual di belakang.
Kemudian fingerprintnya bakal di layar gitu.
Tapi agak sedikit berubah nih ketika meluncur ini.
Ini kabarnya nih Samsung agak sedikit terburu-buru nih mengejar profitable karena minus di Note 7.
Apa benar seperti itu, Pak? Agak terburu-buru untuk S8 ini?
Oh, sama sekali enggak, sama.
Jadi kalau kita lihat semuanya sebenarnya ini berpulang ke desain.
Berpulang ke desain. Melalui persiapan yang sangat-sangat matang dan juga sudah melalui proses 8 titik poin pengujian tadi. Oke.